Sekarang disuruh makan, emak diem aja.
Itu juga pakai mesin, setrika, sama beres-beres rumah yang gak berantakan.
Paling cuma harus disapu atau pel aja karena berdebu.
Itu juga yang ngerjainnya pembantu.
Masak juga yang ngerjainnya pembantu.
Kenapa nggak kerja aja? Suamiku bilang nggak usah.
Biar nggak bosan, paling kayak gini, jalan-jalan.
Nembus SIM kamu di toko spare part.
Kalau tulang patah sakitnya minta ampun.
Waktu saya kalah duel sama Raymond.
Istri saya sudah nggak ada.
Kalau saya mati juga.
Saya masih dikasih kesempatan untuk hidup.
Saya mau fokus aja ngurus anak.
Kasian kalau dikasih ke kakek neneknya.
Saya sekarang nyari duitnya yang biasa aja.
Uangnya kecil, nggak apa-apa.
Yang penting nggak resiko tinggi.
Saya nggak minta Akang balik ke bisnis yang lama.
Kalau tulang patah sakitnya minta ampun.
Uhen lagi sakit.
Nanti tambah sakit.
Saya pikir-pikir dulu.
Ke sini pakai mobil orang yang saya perbaiki.
Udah beres, udah mau diambil.
Ada si Bubun.
Kamu lagi apa di sini?
Mau jualan baju, buka toko.
Enggak, jualan online.
Kalau Teh Serena butuh karyawan.
Kasih tahu aku.
Saya lanjut dulu sama Ujang sama Kang Murad.
Bubun lagi backup saudaranya yang parkir di sini.
Seperti anak-anak bekas dari terminal.
Yang sekarang kerjanya markir.
Nggak boleh parkir.
Alasannya nggak ada izin.
Siapa yang ancam?
Bubun juga nggak tahu.
Harus minta izin ke siapa?
Nggak tahu juga.
Makanya dia sengaja di situ.
Nunggu orang-orang yang ngelarang saudaranya markir datang.
Paling sebentar lagi.
Panjang umur, lagi diomongin, orangnya datang.
Lama nggak nunggunya?
Kamu udah mesen?
Belum, nunggu kamu.
Maaf, saya datangnya telat.
Yang namanya bos mah bebas.
Masalahnya saya pakai angkot.
Udah jalannya lama.
Kang Cecep belum datang?
Udah datang belum ya?
Udah tahu belum ada.
Kata Willy kan, yang namanya bos mah bebas.
Usaha baju aku belum mulai.
Kalau udah mulai awalnya mau ditanganin sendiri.
Kalau udah berkembang, baru aku cari karyawan.
Kalau buat yang di pabrik kicimpring, orangnya udah
Ya, terima kasih.
Masih di kampus?
Hari ini cuma satu mata kuliah.
Janjian ketemuan sama Roy.
Di tempat rame.
Iya, di tukang bakso.
Ini udah sama orangnya.
Udah mesan, baksonya udah datang.
Barusan pas Neng mau makan, Bapak nelpon.
Bapak ganggu ya?
Masih di kampus?
Janjian ketemu sama Roy?
Di tempat rame?
Kok Bapak nanya di tempat rame?
Kata Bapak, kalau ketemuan sama kamu, jangan di tempat sepi. Apalagi kalau cuma berdua.
Kalau sepi kan lebih privasi.
Kata bapak, kalau di tempat sepi, apalagi.
Mana orang yang ngelarang kalian parkir?
kata bapak kalau sedang ngelepon ayo juga
kata bapak kalau harunya mas above seeds nafung ya
Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
seren namanya seperti ini ya
Semoga selamat sampai tujuan.
ya udah semau kedua
Mobilnya sudah saya coba jalan agak jauh.
Sudah bisa diambil.
Sekarang juga bisa.
Ongkosnya sudah dihitung.
Berarti saya ke ATM dulu.
Habis itu baru ke tempat Akang.
Sementara gitu aja.
Tadi mah susu enggak, biskuit juga enggak.
Sekarang disuruh makan.
Dari teras nyari akang.
Tadi makan nggak di sini.
Kirain Esi tadi Akang ada di teras.
Kan akangnya nggak ada.
Ada apa nyari Akang?
Pagi biasanya sarapan susu sama biskuit.
Susu enggak, biskuit juga enggak.
Sekarang disuruh makan.
Emaknya diem aja.
Ke emak di teras.
Emak di dapur.
Biasanya juga memang di dapur.